Kita beralih ke informasi lainnya.
Penyidik Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Berencana akan menjemput paksa.
Dua artis penyanyi dangdut.
Via Vallen dan Nella Kharisma.
Yang mempromosikan kosmetik ilegal.
Apabila kembali mangkir.
Dari panggilan polisi.
Dua artis Via Valen dan Nella Karisma.
Pelaku iklan promosi atau endorse.
Sebuah kosmetik ilegal.
Di Kota Kediri akan dipanggil paksa.
Penyidik Polda Jawa Timur.
Pemanggilan ini dilakukan.
Untuk mengungkap sindikat kosmetik palsu.
Yang kini menjadi perhatian.
Via Valen dan Nella Kharisma.
Sedianya dijadwalkan pemeriksaan pada minggu lalu.
Namun karena tidak hadir.
Maka penyidik akan melayangkan.
Panggilan kedua yang dilakukan Selasa ini.
Jika kembali mangkir.
Dari panggilan pihak kepolisian.
Tak segan akan menjemput paksa kedua artis.
Kapolda Jawa Timur.
Mengimbau kepada para artis selaku endorse.
Untuk tidak takut karena pihak.
Kepolisian akan mengutamakan asas.
Praduga tak bersalah.
Sangat penting karena mereka juga.
Sudah dibayar, kalau nggak salah.
Ada yang per minggu 7 juta sampai 15 juta.
Berpengaruh dengan adanya.
Masyarakat yang tanya.
Kepada kami bagaimana.
Pengembangan kasus penyidikan ini.
Seperti diberitakan sebelumnya.
Ribuan kemasan kosmetik oplosan.
Ilegal yang beredar di masyarakat.
Berhasil diungkap kepolisian.
Dan BPOM Jawa Timur.
Dalam penjualannya, pelaku melibatkan.
Sekitar tujuh artis papan atas.
Ternama di Indonesia yang mendapat.
Bayaran belasan juta rupiah setiap minggunya.
Lukman Rozak, Surabaya.